Pagi-pagi urusannya udah tinggal makan.
Gue masih kerja lagi, kerja lagi.
Astaga, tuh orang bener-bener ya.
Yes bingit sih makan.
Belepotan kayak gini.
Aduh, nasib gue kenapa sih apesnya?
Yes nih. Ah, bukan yang kurang-kurang kerjaan.
Nambah-nambahin kerjaan aja tuh orang deh.
Kerja yang benar.
Jangan ngedumel mulu kerjaannya dari tadi.
Iya, ini juga lagi dikerjain, keles.
Ya soalnya tuh orang makannya belepotan.
Ah, ya udah itu kan kerjaan lu.
Model bawel minta ampun.
Saat ini Clara, anak dari pengusaha Roy Darmawan.
Sedang menjadi pusat perhatian.
Dikarenakan telah menyerang.
Aduh, bisanya bikin malu aja itu anak, Mas.
Sampai masuk TV segala.
Ngomongin keluarga kita.
Dipikir anak kita tuh gak waras.
Kamu jangan diem aja.
Atau bawa Clara ke psikiater kek atau apa?
Nanti semua orang terus-terusan ngomongin kita.
Dipikir dia bener-bener gila.
Masa kita diem aja?
Gue harus kasih pelajaran nih.
Kamu tuh kenapa sih bikin malu aja?
Clara, buka pintunya.
Aku harus pastikan sama Diego.
Bisa gila beneran aku kayak gini.
Mbak, kita mau ke mana?
Aduh, ke mana ya?
Gue kan gak tahu rumahnya dia.
kalau kita gak ada rumahnya
Kalau kita nggak ada tujuan.
Saya juga bingung jalannya.
Oh, aku ingat.
Kemarin temen papa namanya Tante Andi Salim.
Kalau nggak salah dia tinggal di Menteng.
Kalau tujuannya nggak jelas.
Mendingan naik taksi lain aja.
Saya tahu tujuan saya ke Menteng.
Aku sampai lupa buat sarapan buat Tante Andis.
Siapa yang suruh kamu buatin ini semua?
Maafin Putri ya, Tante.
Putri telat bangun.
Jadi Putri telat nyiapin sarapan.
Siapa yang suruh kamu buatin ini semua?
Mona, saya kan udah bilang.
Jangan bawa-bawa Putri di dalam diri kamu.
Putri yang kampungan.
Dan suka kerjaan rumahan kayak begini.
Kamu ini sekarang seorang Mona Halim.
Biarpun kamu gak ketemu orang.
Dan kamu hanya ada di rumah ini.
Kamu buka mata.
Kamu harus berpenampilan.
Dan berdandan seperti Mona Halim.
Kan di sini kan masih di rumah.
Dan lagi pula kan penjagaannya ketat banget.
Jadi nggak mungkin ada orang lain yang masuk dong.
Apa pun itu bisa terjadi.
Apa yang sudah saya rencanakan.
Dan saya rancangkan untuk membantu kamu.
Balas dendam ini bisa gagal.
Aku
Aku
Aku

Bu, makasih ya. Ya. Makasih, makasih lo, enak lo.
Pagi-pagi urusannya udah tinggal makan.
Gue masih kerja lagi, kerja lagi.
Astaga, tuh orang bener-bener ya.
Yes bingit sih makan.
Belepotan kayak gini.
Nasib gue kenapa sih?
Apesnya yes nih.
Bukan yang kurang-kurang kerjaan.
Nambah-nambahin kerjaan aja tuh orang deh.
Kerja yang benar.
Jangan ngedumel mulu kerjaannya dari tadi.
Iya, ini juga lagi dikerjain, keles.
Ya soalnya tuh orang makannya belepotan.
Ah, ya udah itu kan kerjaan lu.
Model bawel minta ampun.
Saat ini Clara, anak dari pengusaha Roy Darmawan.
Sedang menjadi pusat perhatian.
Dikarenakan telah menyerang anak pengusaha Andi Salim.
Yang bernama Mona Halim.
Emang dasar udah kagak waras lu ya.
Ada feeling gue.
Putri masih hidup.
Ita itu, Ita itu.
Sekarang juga lo gue pecat.
Gue gak takut dipecat sama lo. Gue bakal.
Beli ini warung lo.
Karena itu artinya.
Gue sebentar lagi.
Bakal jadi orang kaya.
Lo bakal jadi pelayan.
Lo bakal gua bentak-bentak tau gak?
Orang cantik kayak dia.
Dibilang anaknya dasar.
Perempuan kagak bener lo.
Kamu ini berani-beraninya ya.
Main masuk nyelonong ke rumah orang tanpa permisi.
Dan teriak-teriak seperti Tarzan.
Apa orang tua kamu gak ngajarin sopan santun ya?
Tante gak usah muter-muter deh.
Tante Putri itu ada di sini kan?
Putri suruh keluar, Tante.
Sudah berapa kali saya harus bilang ke kamu?
Gak ada orang yang namanya Putri di rumah.
Saya yakin Putri ada di sini.
Tante bohong kan, Tante?
Sembunyiin Putri kan?
Itu tadi Mona, anak saya.